Dan situasi lalu lintas di sekitar Pasar Limbangan Minggu pagi terpantau lancar.
Arus lalu lintas hanya sedikit tersendat oleh kendaraan keluar masuk pasar.
Dan situasi pun tidak jauh berbeda di depan pasar tradisional dan juga modern Limbangan yang cukup ramai pagi ini.
Namun tidak sampai mengganggu lalu lintas.
Petugas kepolisian pun juga melakukan pengaturan lalu lintas agar tidak ada kemacetan di wilayah tersebut.
Namun demikian, arus lalu lintas hanya sedikit tersendat oleh kendaraan yang keluar maupun masuk ke pasar.